Kok indak dinaikin?
Mogok, Bu.
Ini mau saya bawa ke bengkel.
Kalau rusak melulu, ya ganti saja.
Ini nanti saya mau jual.
Terus saya mau beli yang second.
Kirain beli yang baru.
Saya risih dari tadi diikutin terus sama abang.
Mak, siapa yang mengikuti kau?
Dari tadi abang.
Tahu-tahu aninya hilang.
Ya ke tempat ngelamar kerjanya lah.
Berarti Neng Ani nggak hilang.
Tapi kayaknya kesempatan gue.
Ngedeketin Ani yang hilang.
Lu kenapa sih, Tis?
Temennya lagi susah.
Malah lu bilang alhamdulillah mulu.
Jangan dibiasain dong.
Berbuat baik itu harus dibiasakan.
Termasuk bilang alhamdulillah.
Neng Ani cantik ya.
Lu mau nyalip gue di tikungan?
Kalau begitu permintaannya.
Nanti aku carikan sesuai dengan permintaannya.
Beres itu, Pak.
Buat Patar tak masalah apa pun.
Eh, ada emak rupanya.
Kalau kagak buru-buru saya ditinggal sama yang lain, Bang.
Memangnya mau ke mana mak terburu-buru?
Perempuan yang selalu pergi.
Mengaji. Makanya cari perempuan yang suka ngaji.
Saya udah tahu.
Tuh, dia udah ngembaliin helm kamu.
Motornya mau dijual.
Saya juga udah tahu.
Apalagi yang lo tahu?
Ini obyekan buat gua.
Rezeki itu udah ada.
Yang ngojek aja yang baik.
Jangan ngojek juga.
Mau ke mana, Tis?
Kita memang tukang ojek yang kompak ya.
Kalau kuperhatikan, Mak.
Kau ini hilir mudik dari tempat ngaji yang satu.
Ke tempat ngaji yang lain.
Sebenarnya apa yang kau cari?
Kok indah dinaikin?
Mogok, Bu.
Ini mau saya bawa ke bengkel.
Kalau rusak melulu.
Ya ganti saja.
Ini nanti saya mau jual.
Terus saya mau beli yang second.
Kirain beli yang baru.
Saya risih dari tadi diikutin terus sama abang.
Siapa yang mengikuti kau?
Dari tadi abang jalan terus di samping saya.
Aku mau ke warung si Pok Mumun.
Warung si Pak Mumun itu.
Jalan ke sana maksudku.
Kalau semuanya mau baru.
Biayanya sekitar 1 jutaan.
Nggak usah teriak.
tidak ada yang kaget
Saya pikir-pikir dulu deh.
Ini saya tinggal sini dulu ya.
Maaf.
Bang.
tidak ada yang kaget
tidak ada yang kaget
tidak ada yang kaget
Dak.
Kalau mau murah, beli sepeda aja.
Terus abang bilang apa?
Tanya aja sama temen lo.
Makan aku apa makan nasi uduk?
Nasi uduk lah.
Yang jelas dong.
Empok, kenapa kau selalu mempersoalkan kata-kata yang keluar dari mulutku?
Cuman saya kalau denger Bang Patar ngomong.
Kalau gatel kau garuk.
Harusnya dari tadi kamu nawarin.
Kan baru ketemunya sekarang.
Tadi Tisna udah nawarin.
Terus kok Bapak nggak naik?
Harusnya dari tadi kamu nawarin.
Oh, terus Tisna bilang apa?
Kan baru ketemunya sekarang.
Pak Sofian jawab apa?
Mau ketemu Bang Patar.
Pasti kau mau minta tolong sama aku.
Bisa Bang Patar bantu aku.
Wah.
Oke, yuk.
Iya.
Kalau kita sudah sepakat masalah pinjam meminjam.
Baru aku akan mencarikan motor second buat kau.
Wah, Bang Patar menang banyak dong.
Ikut campur aja kau.
Halo, Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Bos, kawanku punya kawan ini mencari motor second.
Ini gara-gara kau ini HP-nya mati.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Temanku punya teman butuh motor second.
Ah, paslah kalau gitu.
Suruh dia datang ke sini.
Ke tempatku, aku tunggu sekarang.
Temanku ada motor.
Kau tunggu di sini.
Nah, selama menunggu.
Pak, Ibu punya info penting buat Bapak.
Coba penting apa, Bu?
Mas Pur itu kan mau beli motor second.
Kalau bapak punya teman yang mau jual motornya.
Bu, bapak ini pulang jalan kaki.
Dari pangkalan sampai sini.
Itu kalau di peta jaraknya.
itu jauh bu
bapak ini jalan kaki
dari pangkalan sampai sini
Itu jauh, Bu.
itu jauh bu
itu jauh bu
bapak ini jalan kaki
itu jalan kaki